Kami udah mengusahakan, dokter. Aku udah cari ke mana-mana tapi belum ketemu.
Dokter, tolong dokter usahakan.
Bagaimanapun caranya, yang penting Dara itu ketemu.
Kalau perlu cek di gudang darah, dokter.
Bapak yang tenang, tenang.
Saya menyarankan segera mungkin sekarang juga Bapak mencari kantung darah di PMI.
Hanya itu jalan satu-satunya. Secepatnya lebih baik, Pak.
Oke dokter, ya, aku cari sekarang.
Dan Radit selalu nyakitin aku, Om.
Kamu sabar ya, sabar.
Om cepetan harus tolongin Raina.
Sabar aja dulu.
Kenapa kamu biarkan Afif menemui Arta sebelum dia mati?
Kenapa Om tega ngomong kayak gitu?
Bawa dia pulang.
Dan awasi terus jangan sampai dia kabur.
Jadi Om Rafiq yang ada di belakang ini semua.
Kenapa Om Raka jahat banget?
Udah tenang, tenang, kamu tenang dong.
Kalau kamu gak bisa tenang.
Apa kamu mau terjadi sesuatu sama adik kamu dan mama kamu?
Tenang.
Ikut aku sekarang.
Ternyata mereka yang udah membuat Om Arta sakit.
Mereka benar-benar gak punya hati.
Dokter, bagaimana keadaan papa saya?
Om buru-buru ke sini setelah dapat kabar dari Cynthia.
Dokter, bagaimana keadaan papaku, dokter?
Untuk saat ini Pak Arta membutuhkan banyak darah.
Kami terpaksa melakukan operasi darurat.
Dikarenakan ada pembuluh darah yang pecah tepat di jantung beliau.
Kami segera mungkin harus mendapatkan darah yang banyak.

Karena mengingat golongan darah beliau yang sangat langka.
Maksud dokter golongan darah AB resus negatif.
Betul sekali, Pak.
Atau mungkin ada dari pihak keluarga yang mempunyai golongan darah yang sama dengan beliau?
Darah Bapak ini sangat langka.
Hanya ada beberapa orang di dunia ini yang memiliki golongan darah sama seperti Bapak.
Tapi seperti mujizat, Pak.
Ada dua orang di kota ini yang golongan darahnya sama seperti Bapak.
Serius dok, golongan darah saya selangka itu?
Kalau boleh saya tahu, siapa orang-orang itu?
Di antara dua orang tersebut, salah satunya ada di sini, Pak.
Dan satunya lagi adalah Pak Darman.

Kamu akan menjadi penyelamat Om.
Kalau nanti, ya suatu hari nanti kalau terjadi apa-apa dengan Om.
Kamu mau ya menyumbangkan darah kamu buat Om?
Tapi sekarang kita harus berdoa dulu supaya Om cepat sembuh.
Dan kita juga harus terus berdoa supaya tidak ada terjadi hal buruk kepada Om.
Papa tenang aja, Afif akan nikahin Bella.
Jadi kalau gitu, kalau misalnya papa terjadi apa-apa ya Bella bisa selamatin papa.
Kalian berdua akan menjadi penyelamat papa.
Ada dokter, ada. Itu istri saya, Bella.
Secepatnya lebih bagus, Pak. Karena kami sangat membutuhkan segera mungkin.
Tapi dokter, aku nggak tahu di mana istriku sekarang berada.
Pak, kami membutuhkan darah untuk menyelamatkan beliau segera mungkin.
Apa Bapak tidak bisa mengusahakan untuk menemukan orang itu segera mungkin?
Kami udah mengusahakan, dokter. Aku udah cari ke mana-mana tapi belum ketemu.
Dokter, tolong dokter usahakan.
Bagaimanapun caranya, yang penting darah itu ketemu. Kalau perlu cek di gudang darah, dokter.
Bapak yang tenang, tenang.
Saya menyarankan segera mungkin sekarang juga Bapak mencari kantung darah di PMI.
Hanya itu jalan satu-satunya. Secepatnya lebih baik, Pak.
Ya, aku cari sekarang.
Kacau. Kalau Afif sampai mendapatkan donor darah untuk Papa Arta, bisa habis aku.
Jadi, Om Marta sedang sekarat dan membutuhkan donor darah.
Cuma aku yang golongan darahnya cocok sama Om Arta.
Aku harus mendonorkan darah untuk Om Arta.
Tapi kalau aku menampakkan diriku di depan mereka, pasti Cynthia makin marah.
Masalah jadi makin kacau. Aku nggak boleh ketemu sama mereka.
Aku tahu kamu mencari aku, Afif. Aku ada di sini.
Tapi aku gak mungkin menunjukkan diriku di hadapan kamu.
Mas Arta akan mati.
Juga. Dia.
Meja operasi karena dia akan.
Kekurangan darah setelah.
Kalau Afif berhasil menemukan Bella.
Coba kamu pikir baik-baik.
Kalau memang Bella ingin ditemukan.
Sekarang juga dia pasti udah muncul.
Sekalipun Afif berhasil menemukan Bella.
Orang yang pernah diusir sama Sylvia.
Ditolak sama Afif.
Ditolak sama Mas Atta.
Mau menyumbangkan darahnya untuk menyelamatkan Mas Atang.
Bella itu udah terlalu sakit hati sama Afif.
Sampai-sampai dia menghilang dan sulit untuk ditemukan.
Arta sudah meninggal?
Mama tenang aja.
Papa Arta nggak sempat membongkar semua persekongkolan kita.
Beberapa menit.
Dia akan segera meninggal.
Taufik, kalau gitu.
Untuk kasih tahu keadaan kayak gini.
Buat apa kamu repot-repot nelfon ngasih kabar?
Begitu mayat Mas Arta sampai di rumah.
Biarkan aja Sylvia shock melihat mayat suaminya.
Mudah-mudahan dengan begitu.
Dia juga akan ikutan shock dan kena jantung biar dia mati sekalian.
Kamu jahat ya.
Kamu benar-benar adik yang jahat sekali.